Kalau awalnya itu berapa harganya, Pak?
Pemilu ibarat pesta bakar-bakar uang yang amat banyak.
Mungkin jadi bisa sama sama posisinya sama sama gak tahu lah.
Ketika air tanah diambil, kemudian tekanan air pori pada batuan itu berkurang.
Sehingga pemulihan berlangsung lebih cepat gitu ya.